Menteri Agama Fahrurrazi mantap akan memberantas radikalisme di Indonesia.
Salah satu upaya yang akan dilakukan adalah kabarnya akan melarang pegawai pemerintah menggunakan cadar dan juga celana cingkrang.
Namun rencana itu menuai penolakan dari sejumlah pihak termasuk PKS yang menegaskan bahwa jalan terbaik melawan radikalisme adalah melalui dialog, bukan penertiban pakaian.
Menteri Agama Fachrul Razi menegaskan akan memberantas radikalisme di Indonesia.
Menurutnya, salah satu upaya yang akan dilakukan adalah menertibkan pakaian di instansi pemerintahan.
Termasuk pelarangan penggunaan cadar dan celana cingkrang atau celana yang dipotong di atas mata kaki.
Menurut Fahrul, hal ini perlu disampaikan karena semua orang wajib memiliki pandangan yang sama tentang pemberantasan radikalisme.
Kalau ada yang bersikap mendukung khilafah,
Khilafah itu kan mendukung negara lain di luar negara.
Indonesia, ya kan? Iya.
kamu hormat negara indonesia
kamu bisa berpenda
Oleh negara Indonesia. Kamu.
Negara Indonesia. Kamu bisa berubah enggak? Kalau bisa silakan. Kalau enggak, keluar kamu dari tentara. Keluar kamu dari PNS.
keluar dari pns
Dari BUMN.
Menanggapi pernyataan tersebut, Menpan RB Tjahjo Kumolo menyebut bahwa setiap kementerian dan lembaga memiliki hak untuk mengatur tata cara berpakaian PNS masing-masing.
Kementerian Aparatur Negara sendiri hingga saat ini tidak mengatur hal tersebut.
Cahyokumolo menambahkan selama ini belum mendengar keluhan soal pakaian PNS.
Kecuali saat diklat yang memiliki aturan lebih ketat.
Selama ini kalau keluhan nggak ada sih. Memang ada yang nggak bisa saya sebut ya.
Anda kalau mau ikut diklat ini harus berpakaian sesuai aturan.
Kalau pers kan bebas, mau kaosan boleh, mau batik boleh, mau pakai jas boleh, kecuali acara-acara.
Kenegaraan. Saya dukung Pak Jokowi untuk membuat
Sementara Partai Keadilan Sejahtera menilai pemerintah terlalu mengatur ranah privat warga negara jika melarang penggunaan cadar dan celana cingkrang.
Ketua DPP PKS Mardani Ali mengatakan bahwa sebagai partai Islam, pihaknya menilai Majelis Ulama Indonesia yang berhak mengeluarkan fatwa untuk melarang penggunaan cadar bukan Kemenag.
PKS juga menyarankan jalan terbaik untuk melawan radikalisme adalah dengan dialog, bukan penertiban pakaian.
Tapi saya ingin garis bawahi sebetulnya cara untuk quote and unquote melakukan deradikalisasi, cara paling baik memang melalui dialog, diskusi, bukan pelarangan.
Karena makin dilarang, peluangnya justru akan masuk ke jalur yang lain. Paling enak dialog.
Aturan berpakaian bagi PNS khususnya dalam acara kenegaraan dan resmi telah diatur dalam Perpres nomor 71 tahun 2018.
Sementara pasal 4 ayat 5 dalam Perpres menyatakan pakaian sipil harian ditetapkan oleh kementerian dan lembaga.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Beberapa hari terakhir, rencana pelarangan cadar dan mungkin celana cingkrang di instansi pemerintah menimbulkan kontroversi.
Bagaimana masyarakat sipil, khususnya kaum perempuan terutama melihat dan mendudukan problematika ini.
Saya sebagai laki-laki hanya menonton dan juga melihat saja.
Karena ini problematika yang sama-sama kita hadapi dan kita harus bahas malam hari ini bersama anggota DPD RI.
Ada Uni Fahira Idris. Uni, terima kasih sudah datang ke CNN Indonesia.
Kemudian ada intelektual muslim, ada Mbak Neng Dara Afifah. Mbak Dara, terima kasih sudah datang ke CNN Indonesia.
Saya mau munculkan dulu apa sih yang menjadi kontroversi belakangan ini.
Apa yang menjadi headline dari beberapa media tentang kabarnya Menteri Agama akan melarang penggunaan cadar di instansi pemerintah.
Boleh kita tampilkan nggak ininya?
Ini dari CNN Indonesia ya.
Menteri Agama Fahrurrazi akan larang cadar di instansi pemerintah.
Ini yang kemudian kalimat ini yang kemudian menjadi viral dan pembahasan di mana-mana.
Saya mau ke Uni dulu, anggota DPD dan juga tentu saja aktivis perempuan gitu ya.
Anda melihatnya seperti apa?
Ya, menurut saya sebetulnya isu radikalisme ini tidak terlalu menarik sebetulnya ya.
Karena ini kan bukan isu utama.
Bukan isu utama yang.
Dan bahkan Pak Presiden sendiri sudah ingin merubah.
Kata radikalisme itu menjadi sesuatu yang lain, bukan manipulator agama.
Dan terutama khususnya menilai radikalisme itu kan bukan dari aksesorisnya.
Bukan dari cingkrangnya, bukan dari cadarnya, bukan dari mungkin bukan dari jenggotnya seseorang gitu kan.
Dan kalau ini diterapkan, bisa rusak negeri ini.
Saya mungkin mengerti, mungkin ada orang yang khawatir.
Tetapi kan tidak bisa secara langsung tanpa adanya.
Kita diskusi dengan masyarakat menilai ini udah betul atau belum.
Ini berbahaya bahkan di instansi pemerintah.
Seperti PNS, maksudnya ASN ataupun di guru-guru misalnya.
Ini negeri kita bisa, republik ini bisa rusak.
Dan terdakwanya muslim tentunya.
Ada cara lain kok untuk tidak menerapkan aturan ini menurut saya.
Jadi ini harus lebih bijak lah Pak Menak.
Overreaktif menangkal radikalisme.
Tadi pagi saya menjadi juri cerdas cermat.
Sosialisasi empat pilar kepada anak-anak.
Menurut saya ini langkah bagus.
Kita anggota dewan rata-rata memang tugasnya itu.
Itu tugasnya tambahannya polisi, mungkin TNI.
Pak Menak mungkin mengadakan sosialisasi.
Itu insya Allah akan hilang kok.
Jadi bahkan kalau Uni menilainya di dalam instansi pemerintah.
Dalam proses pelayanan publik dan juga.
Ajar mengajar dalam hal.
Guru sendiri itu tidak boleh dilarang.
Kalaupun ada keinginan memakai cadar gitu ya.
Itu hak privat seseorang.
Kekhawatiran Menteri Agama, Mbak Dara melihatnya cukup beralasan nggak dengan cadar ini?
Menurut hemat saya untuk counter radikalisme itu tidak begitu caranya.
Pertama-tama yang harus dipastikan adalah tersosialisasinya Undang-Undang Dasar 45.
Terus sosialisasinya ideologi Pancasila.
oke tersosialisasinya pelbagai
Tersosialisasinya pelbagai peraturan perundang-undangan yang menjadi landas pijak di kementerian-kementerian.
Di mana ASN tersebut.
Itu yang harus dipastikan terlebih dahulu gitu.
Sehingga betul-betul landasan negara kita ini terbatinkan.
Bahkan seluruh perundang-undangan itu semua sejauh yang saya cermati melandaskan diri pada Undang-Undang Dasar 45 dan ideologi Pancasila.
Itu dulu yang harus dipahamkan.
Kepada seluruh ASN di negeri ini.
Karena banyak ASN yang tidak mengerti Undang-Undang Dasar.
Tidak terbatinkan Pancasila itu fakta.
Itu yang lebih substansi.
Itu yang lebih.
Kekhawatiran Pak Menteri Agama, Anda lihat cukup beralasan nggak sih melihat ini kan semacam kayak strategi global untuk melawan radikalisme, kemudian turunan-turunannya adalah pelarangan cadar gitu misalnya.
Boleh ditampilkan nggak quote-nya Menteri Agama terkait apa sih yang kemudian melandasi?
Beliau melarang gitu ya penggunaan cadar.
Saya bacakan ya apa Mbak Dara dan juga Uni.
Memang nantinya bisa saja ada langkah-langkah lebih jauh, tapi kita tidak melarang nikab.
Tapi melarang untuk masuk instansi-instansi pemerintah demi alasan keamanan.
Apalagi kejadian Pak Wiranto yang lalu, kita ingin memberikan kejelasan itu bukan ukuran tingginya iman dan takwa seseorang pemakaian cadar itu.
Kekhawatiran dan reasoningnya, prakondisinya ini sudah cukup belum untuk sampai pada kebijakan nanti melarang cadar?
Untuk instansi pemerintah.
Cukup beralasan juga karena ekspresi berpakaian, ekspresi berbicara itu kan mencerminkan ya.
Mencerminkan cara pandang atau paradigma seseorang terhadap Weltanschauung-nya atau pandangan hidupnya ya gitu.
Tetapi kalau itu diberlakukan bisa terjadi generalisasi.
Seakan-akan yang memakai niqab.
Itu adalah dalam tanda petik penjahat gitu yang siap akan melakukan teror.
Padahal banyak juga yang menggunakan niqab itu misalnya apa namanya tarikat-tarikat tertentu di dalam dunia tasawuf itu perempuan-perempuan sebagian ya, sebagian kecil atau sebagian besar pakai niqab.
Mereka santun gitu.
Tetapi di dalam konteks ASN, ini ingin saya tekankan ya.
Ini kan bicara ASN ya.
Ini kita bicara ASN.
Semestinya ASN itu menyesuaikan dengan lingkungan kerjanya, di mana pasti di dalam lingkungan kerjanya itu ada aturan-aturan cara berpakaian gitu ya.
Misalnya di beberapa daerah itu hari-hari tertentu pakai baju daerah.
Misalnya di DKI pakai baju Betawi, misalnya di Jawa Barat.
Kayak begitu-begitu gitu.
Sepanjang dalam keyakinan keagamaan mereka menutup aurat.
Artinya apa, Mbak Dara? Maksudnya? Artinya.
Artinya penekanannya adalah ASN harus menyesuaikan dengan lingkungan kerjanya, dengan peraturan-peraturan yang berlaku di dalam instansi pekerjaannya itu.
Di titik itu kebijakan ini nanti misalnya akan diputuskan itu menjadi wajar?
Untuk penyeragaman, untuk
Menurut saya itu tidak isu ya.
Dia tidak isu.
Jadi nggak sampai dampaknya merusak seperti kata Uni gitu?
Itu tidak isu.
Tidak isu dalam pengertian tuh begini.
Kalau sudah ada aturan di dalam lingkungan kerja, maka si ASN ya harus patuh pada aturan tersebut gitu loh.
Kalau misalnya dia mau pakai nikob, ya nggak boleh di instansi itu.
Nggak mestinya nggak usah di dalam lingkungan pekerjaannya.
Dan aturan itu memang sudah ada sekarang?
Atau belum ada?
Belum ada kan?
Dengan alasan keamanan kan gitu.
Mbak Fahira, Anda melihatnya gimana?
Kenapa kemudian alasan untuk akhirnya takut dengan cadar, kemudian penyeragaman.
Ya kalau nggak mau kata Mbak Dara ya lebih baik tidak ada di instansi itu.
Pertama sekarang aturannya kan belum ada.
Terus tadi kan dijelaskan bahwa kekhawatirannya karena tadi kan Pak Wiranto kemudian jadi korban dan lain sebagainya.
Itu kan stigma.
Stigma itu sangat buruk.
Terutama kepada kita yang muslim.
Karena kalau menjadi radikal itu kan bukan karena agama kita Islam.
Orang radikal bisa agamanya apa saja.
Radikal sosialis PKI misalnya.
Atau radikal yang dia bisa membunuh suatu warga yang banyak dan lain sebagainya, padahal dia juga bukan muslim.
Jadi isu radikalisme ini dulu kan yang sebetulnya harusnya dieliminir.
Dan Pak Presiden kan sudah berusaha.
Di negara-negara lain, di Amerika juga istilah radikalisme ini sudah diganti gitu ya.
Nah, kemudian kaitan dengan seragam, cadar dan sebagainya.
Itu kan sebetulnya hak privat.
Keyakinan, sunnah ya.
Orang kita sebagai muslim sunahnya nih yang laki-laki celananya cingkrang.
Bahkan sekarang udah di trend di Paris.
Terus kemudian nikab itu kan.
Anak Korea juga banyak yang cingkrang sekarang.
Terus kemudian juga nikab.
Itu kan sebetulnya hak azazi manusia.
Kalau memang ada khawatiran di lingkungan ASN.
Buktikan dulu apa sih kekhawatirannya selama ini, pernah ada kejahatan nggak?
Selama ini ada radikalisme yang tumbuh di ASN itu sendiri atau tidak?
Kan belum ada bukti.
Jadi jangan kemudian tiba-tiba ASN dijadikan kelinci percobaan yang harus melaksanakan hal ini.
Misalnya apa namanya peraturan ini tidak jadi.
Kemudian semakin banyak ASN yang tidak hanya berhijab.
Tapi juga memakai cadar gitu.
Punya dampak-dampak yang mungkin saja dikhawatirkan.

Mungkin secara aturan.
Mungkin administratif, birokratis gitu.
Misalnya kalau mas semakin banyak.
Dan itu menjadi bagian dari wajah pelayanan publik misalnya yang.
Begini, kalau saya secara pribadi itu ASN itu kan melayani masyarakat.
Melayani masyarakat itu ya harus terlihatlah wajahnya.
Apakah dia tersenyum atau manyun misalnya gitu.
Apakah mata yang menyambut atau menolak gitu ya.
Dari wajah lah kelihatannya gitu.
Kalau berdedikasi atau beritikad untuk melayani masyarakat.
Ya wajah tuh ya harus terlihat lah gitu.
Kecuali kalau dia memilih pekerjaan yang lain.
Tapi kalau memilih pekerjaan sebagai ASN.
Menurut hemat saya, ya ikutilah aturan-aturan pakaian yang ada.

Minimal wajah itu harus kelihatan.
Bukankah itu melanggar hak kebebasan orang untuk berpakaian misalnya?
Ya, tapi kan kebebasan diri kita, kebebasan individu kita.
Kita juga terikat pada aturan-aturan yang mengikat kita ketika kita bekerja.
Kalau gitu gimana, Mbak?
Ya, tapi kan seberapa banyak sih yang pakai niqab?
Kasih datanya dulu dong.
Apakah ada dampak-dampak yang mengkhawatirkan di kantor tersebut, ASN tersebut?
Kan itu kan harus ada datanya juga.
Jadi tidak boleh membuat aturan tanpa adanya data-data yang otentik.
Nyambung nggak dengan tadi kenyamanan, kemudian apa namanya kontrol sosial bagi orang yang kemudian saling berhadapan?
Karena pelayanan publik ini bicaranya kan.
Kenyamanan dan keamanan. Ada nyambung nggak?
Kalau menurut saya tidak nyambung lah sejauh dia bisa melayani dengan baik. Pelarangan ini, aturan ini dengan
Atau misalnya tidak untuk yang misalnya di bagian depan ya untuk melayani publik.
Ya mungkin dia kan bisa diatur siapa.
Tapi kan justifikasi stigma ini sangat buruk sekali untuk kaum muslimin di Indonesia.
Benarkah ini memperburuk stigma apa namanya terhadap kaum muslimin yang semakin lama semakin terpojokan?
Banyak peraturan, kita akan bahasnya usai jeda. Kami akan segera kembali usai jeda.
Saya ke Mbak Dara, apakah betul jika memang kebijakan ini jadi, kalau kita lihat roman-romannya mungkin akan punya 50-50 lah ya jadinya gitu ya.
Tapi ini akan semakin seperti kata Uni tadi, ini membuat kaum muslimin terutama apa namanya perempuannya segala macam itu menjadi semakin terpojok.
Enggak lah, enggak. Yang pakai niqab kan juga tidak banyak di Indonesia.
Perempuan muslim yang pakai niqab itu tidak banyak ya.
Kalau toh yang misalnya pakai jilbab ya kayak saya ini jilbabnya gitu yang bisa trendy-trendy gitu kan kayak begitu gitu.
Enggak, menurut saya enggak terpojok.
Enggak, biasa aja.
Oke, Uni gimana melihat?
Sangat berbeda, artinya terutama ini kan kepada Pak Menteri yang baru masuk lingkungan kementerian ya.
Ada banyak hal yang sebetulnya yang lebih urgent untuk diurus gitu kan.
Dan ini sebetulnya kan aturan ini.
kalau mau berbicara
Bersifat nasional harusnya yang mengurus adalah Menteri Pan RB, bukan Kementerian Agama.
Apalagi kalau ini hanya artinya dipatuhi untuk satu kementerian agama saja, itu kan diskriminatif gitu.
Dan kalau kita bicara pelanggaran korupsi.
Apakah yang korupsi ini pakai nikab selama ini?
Yang bolos-bolos ini bagaimana? Kan lebih yang substantif aja lah.
Ada yang di persidangan pakai juga sih mungkin untuk ini.
Apalagi tadi Ibu Dara bilang kan yang pakai niqab ini sedikit.
Jadi janganlah menyudutkan orang-orang yang sebetulnya juga tidak mengganggu kita gitu kan dengan aksesorisnya gitu.
Yang penting negara ini menurut saya jangan terus menerus menampilkan narasi-narasi seperti ini.
Nanti lama-lama investor takut dong kalau misalnya Pak Presiden atau pemerintah atau tokoh-tokoh bicara radikalisme.
Ini penting juga Mbak Dara, bagaimana kan sekarang ini kan kita agak sulit kalau kita sama-sama presiden ada dua hal yang paling tidak berkali-kali presiden katakan akan dia perangi gitu.
Yang pertama soal apa yang menghambat iklim investasi kan.
Yang kedua soal radikalisme gitu, kita akan sikat, gebuk, apalah bahasa presiden, gigit kemarin gitu kan.
Nah, ini kan kemudian masyarakat jadi bingung bagaimana kita mengidentifikasi bagaimana keberpakaian itu juga mau
kerasnya beragama atau santunnya beragama atau halusnya beragama bagaimana kemudian kita menghubungkan hal hal ini sehingga masyarakat bisa menghadapi itu
jadi kita harus menghubungkan hal hal ini
sehingga masyarakat bisa menghadapi hal hal ini
Beragama atau halusnya beragama.
sehingga masyarakat bisa menghadapi hal hal ini
Hal hal ini sehingga masyarakat itu nggak bingung sebenarnya.

Tidak dengan cara itu untuk kontraradikalisme di lingkungan ASN.
Sebagaimana yang tadi saya sampaikan, pastikan ya, pastikan mainstreaming Undang-Undang Dasar 45.
Pastikan mainstreaming ideologi Pancasila.
Pastikan mereka tahu payung hukum di mana mereka bekerja, permen dan sebagainya.
Itu semuanya tuh berlandas kepada Undang-Undang Dasar.

Pancasila gitu.
Itu yang harus di mainstreamkan.
Jangan sampai misalnya sesuatu kebakaran gitu ya.
Terus yang dibakar itu atau yang disiramin yang bukan substansinya.
Jadi sebenarnya tidak wajar atau wajar?
Anda lihat ada mungkin salah satu yang kemudian sangat mudah teridentifikasi misalnya dengan.
gampang sekali kalau kita mau lihat apa abcde misalnya salah satunya dengan nikab

Yang kemudian diinterpretasikan oleh Menteri Agama seperti itu.
Terkait dengan keberagamaan yang cukup keras yang kemudian menjadi musuh pemerintah saat ini.
Ini sebenarnya menjadi membenarkan kritik banyak pihak kepada menteri yang berlatar dari militer.
Dengan cara ini sebenarnya cara-cara militeristik gitu ya.
Kayak cara-cara main gebuk saja gitu.
Tapi bukan ruhnya yang harus di.
Disosialisasikan atau dibatinkan kepada seluruh ASN di negeri ini.
Anda lihat ASN atau mungkin kalau kita ASN plus guru-guru mungkinnya di dunia pendidikan sudah seberapa banyak sih kemudian yang quote unquote terpapar dengan virus-virus radikal atau cara keberagaman yang keras?
Kalau Anda melihatnya gimana, Mbak Dara?
Ya tentu banyak.

Tetapi misalnya kalau di dunia pendidikan, kebetulan saya bergelut di dunia pendidikan.
Yang belum termainstreamingkan itu justru Undang-Undang Dasar 45 dan ideologi Pancasila itu.
Padahal di dalam undang-undang Sisdiknas ya itu landasan ininya perundang-undangannya itu.
Itu Undang-Undang Dasar 45 itu.
Nah, guru-guru atau para pendidik, misalnya perspektif keberagaman pun tuh nggak clear, nggak clear.
Perspektif kebinekaan tuh nggak clear.
Dan itu banyak sekali gitu.
Oke, Mbak, oh kalau Uni gimana?
Saya nggak setuju ya kalau dibilang banyak.
Tadi kan Ibu Dara bilang banyak.
Ukurannya kan belum ada.
Datanya kan juga belum masuk.
Dan ukuran ASN bekerja itu kan bukan dari aksesorisnya.
Tetapi bagaimana target-target tercapai atau tidak.
Korupsi atau tidak dan sebagainya.
Dan kalau di negeri ini ya bisa terus mensosialisasikan empat pilar.
Tadi kan Ibu juga setuju ya, di lingkungan sekolah, guru, di lingkungan ASN juga.
Itu lama-lama juga isu itu akan pudar.
Dan yang penting tugas negara adalah menghadirkan keadilan sosial, keadilan ekonomi, keadilan hukum, keadilan politik.
Insya Allah itu nggak ada itu yang radikal-radikal.
Jadi saya minta tolong Pak Menteri dengan sangat hormat.
Dan juga saya rasa mudah-mudahan ini kalau sudah seluruh warga menolak ya.
Kalau di medsos ini kan kalau udah penolakannya udah tinggi sekali ya.
Ini biasanya akan juga surut wacana ini.
Terjadi jika memang kebijakan ini betul-betul akan dilaksanakan?
Karena menterinya gini deh.
Saya tampilkan dulu pernyataan Menteri Agama terkait dengan tidak hanya cadar, Uni dan juga Mbak Dara.
Ada juga masalah cingkrang menyingkrang ini ya.
Katanya K-pop juga sekarang banyak yang cingkrang.
Kita dengarkan yuk.
Ya. Kemudian masalah celana-celana centrang itu tidak bisa dilarang dari aspek agama, karena memang agama pun paham. Tapi dari
Bukan pegawai.

Kita.
Kamu celana kamu kok tinggi begitu?
Kamu lihat tadi aturan anak pendidikan di tentara gimana?
Kalau kau nggak bisa hidup.
Masih sama. Kalau ada
Yang bersikap mendukung khilafah.
Itu kan bentuk.

kamu bisa berubah enggak
Iya kan? Iya.
Kamu dibayar oleh negara Indonesia. Kamu
Hormat negara Indonesia. Kamu bisa lakukan enggak? Kalau
Bisa silakan, kalau nggak keluar kamu dari tentara, keluar kamu dari PNS, keluar kamu dari BUMN.
Sikap kita saya sarankan harus sama. Nah, ini.
nah ini tentara banget ini
Jadi kalau menurut saya Pak Menteri dengan segala hormat ya.
Jangan menyamakan kementerian ini.
Dengan waktu Bapak mungkin masih di
Akan berbeda sekali.
Terus kemudian juga yang saya bilang bahwa.
Ukuran pekerjaan itu kan bukan dari aksesoris.
Bukan dari baju.
Wacana ini tolong dipertimbangkan.
Karena juga ini banyak pertentangan dari masyarakat.
Ya, dipertimbangkan tolong.
Karena ini negara bukan negara yang sifatnya otoriter.
Jadi mohon juga diperhatikan.
Apalagi bapak ini baru masuk ya.
Pengennya kan juga dicintai oleh semua.
Uni dan juga Mbak Dara.
Sampai Pak Menteri kemudian punya wacana seperti ini.
Yang mungkin saja akan jadi kebijakan.
Pasti kan ada prakondisi prakondisi.
Ada fakta-fakta jurisprudensi yang terjadi sebelumnya.
Saya mau tanya gitu.
Kenapa kemudian cadar dan cingkrang?
Itu begitu dikhawatirkan.
Ada kekhawatiran yang kemudian.
Mungkin banyak orang yang tidak bisa bicara.
Tapi termanifestasi dari.
Spoke up-nya Menteri Agama itu.
mbak dara melihatnya seperti apa
Saya berbeda dengan Uni Fahira ya.
Fakta radikalisme itu kuat.
Yang sesuatu yang kita nggak bisa bantah gitu.
Cuman Menteri Agama meresponnya dengan cara seperti itu gitu.
Kalau saya agak berbeda cara meresponnya gitu.
Terutama untuk ASN ya.
Jadi jangan ditolak juga bahwa ada fakta radikalisme di berbagai kementerian ya.
Atau di berbagai instansi.
Tentara yang kemudian terpapar radikalisme.
Nanti data-datanya kita akan keluarkan.
Tapi Mbak Dara ditahan dulu komentarnya.
Kita akan lanjutkan lagi.
Kenapa kemudian ini pertanyaan publik yang.
Banyak ditanyakan ke saya juga.
Untuk dititipkan kepada Anda.
Kenapa cadar dan cingkrang menjadi manifestasi?
Dari kekhawatiran atau ketakutan.
Yang termanifestasi dari omongannya Pak Menteri. Kita
Akan bahas itu saja dah. Saya mau ke Teh Neng lagi deh, apa namanya, bicara mengenai tadi. Ini kan sampai akhirnya Menteri Agama berbicara seperti itu, mungkin ada kebijakannya. Kita banyak berpikir.
Yang harus kita perhatikan adalah.
Bahwa kita jangan mendenial ya.
Jangan menolak kuatnya radikalisme itu.
Kalau tidak itu persoalan serius gitu.
Tidak mungkin dia menjadi prioritas pemerintah gitu ya.
Kayak begitu ini.
Tadi seperti yang disampaikan kan prioritas pemerintah adalah.
Mengundang investasi dan juga.
Melawan radikalisme gitu.
Nah, kenapa soal cingkrang?
Soal baju cingkrang dan.
Cadar itu menjadi perhatian gitu.
Sebenarnya tadi saya sampaikan bahwa.
Cara berekspresi itu juga mencerminkan pemikiran.
Mencerminkan paradigma gitu ya.
Memang sebaiknya kalau pakai baju cingkrang.
Pakai baju, pakai niqab.
Ya jangan melayani masyarakat.
Jangan melayani warga gitu.
Ibadah saja sendiri.
Misalnya bikin komunitas saja sendiri.
Tidak menjadi bagian dari pelayan publik.
Atau bukan itu pilihan pekerjaannya.
Itu saja sebenarnya.
Bukan itu pilihan pekerjaannya.
Mungkin pilih pekerjaan yang lain.
Yang mungkin dia bisa sepenuhnya.
Atau total menggunakan ekspresi itu.
Jadi boleh saja asal jangan jadi ASN dan pelayanan publik.
Menurut hemat saya begitu.
Menurut hemat dan ASN harus menyesuaikan dong.
Dengan aturan-aturan pakaian.
Menarik tadi omongannya Teneng bahwa.
Sebenarnya ini juga menjadi wujud dari cara.
Beragama atau cara berpikir orang gitu.
Dan maksudnya sampai Menteri Agama bicara seperti itu.
Kan pasti ada prakondisi.
Ada fakta-fakta yang mungkin tidak diungkapkan kepada publik.
Ya pastilah.
Ya pastilah. Apa yang Anda tahu?
Berbagai riset.
Itu banyak sekali.
Saya sering kali menghadiri.
Untuk membahas riset.

Mereka gitu.
Radikalisme ini persoalan yang serius.

Terutama justru di lembaga lembaga pemerintah.
Menurut hemat saya.
Tidak ada. Kenapa tidak ada?
Karena negara kita ini bukan negara.
Seberapa mudah kita mengidentifikasikan itu?
Masalah itu dengan orang-orang.
Ya tentunya dengan nikab dan cingkrang gitu.
Ya, itu salah satu ekspresi.
Itu salah satu ekspresi. Dan punya korelasi nggak?
Dan punya korelasi.
Punya korelasi.
Kalau saya menurut saya.
Saya melakukan kajian soalnya ya.
Saya melakukan kajian panjang.
Di Indonesia ini.
Kita pernah pada tahun

Ada pertarungan ideologi antara Iran.
Mikob itu sebenarnya adalah produk.
Dari pertarungan ideologi itu.
Yang nggak Indonesia banget sebenarnya.
saya tidak menolak
Gimana lihatnya? Ya.
tapi saya mengatakan
Tidak.
Menolak bahwa.
Tetapi bukan isu besar saya bilang.
Isu kita ini sebetulnya permasalahannya ekonomi kok.
Dan kemudian juga kalau kita lihat cara proses ASN masuk.
Itu kan melalui tes.
Kemudian ada syaratnya pakai nikab atau tidak.
Terus ibu juga tidak, saya tidak setuju dengan Ibu Dara yang mengatakan kalau memang pakai niqab ya udah.
Kamu beribadah aja, kamu nggak usah melayani orang. Itu sangat menyakiti perasaan orang yang berniqab tentunya.
Karena kan orang melayani juga, apakah itu kemudian dia tiba-tiba akan menakut-nakuti orang yang dia layani.
Atau tidak, kan itu juga tidak seperti itu. Mengenai benang merah tadi kata apa Teh Neng misalnya.
Ada benang merahnya antara ekspresi keberagamaan dan cara beragama dengan berpakaian gitu.
Kalau menurut saya nggak terlalu apa ya, jangan terlalu lebay soal itulah. Ini.
Masalah kita tidak terlalu fokus ke situ. Jadi tolong jangan takut-takuti masyarakat, tolong.
Jangan takut-takuti investor. Ini kita mau meroket nih ekonomi kita kalau kita bicara masih radikal.
Radikal kita mau bagaimana mau berkembang. Dan jangan, tolong Pak Menteri, kebijakan itu tolong di apa.
Di review kembali ya, mudah-mudahan tidak jadi. Jadi jaka sembung naik ojek alias nggak.
Uni Fahira kan tadi menyampaikan bahwa seolah-olah persoalan kita di Indonesia ini adalah hanya
Persoalan ekonomi. Keliru menurut saya. Bukan, maksudnya radikal itu kan saya tadi bilang.
Enggak, justru pelaku radikalisme itu bukan orang miskin. Banyak aktor utamanya.
Orang-orang kaya, kelas menengah ke atas. ASN bukan? Kelas menengah ke atas, enggak. Ya itulah yang
Kemudian menjaring ASN untuk mengikuti ideologi.
Mereka gitu. Seakan-akan pelaku radikalisme itu orang-orang miskin yang nggak pengangguran.
Enggak. Apa namanya, sebut cek misalnya siapa yang apa namanya membom satu negara tertentu.
Gitu ya. Misalnya itu kan bukan orang Kita keluarkan data-data dulu untuk kita terjemahkan apakah.
Betul radikalisme menjadi problem serius apa tidak? Kita punya data dari berbagai lembaga yang mungkin.
Kita bisa tampilkan menjadi apa gambaran misalnya ancaman radikalisme ini ada beberapa lembaga ya, apa Teh Neng dan juga apa.
Namanya Unifaira, sekitar 11,7% guru beropini radikal, sumbernya Pusat Pengkajian Islam dan
Masyarakat UIN Syarif Hidayatullah, tempat Neneng mengajar di situ ya. Kemudian ada 19,4% pegawai.
Negeri tidak sepakat dengan Pancasila. Ini Alvara Research Center 19,4% dikali dari ratusan.
Ribu saya kira cukup lumayan. Ada 10 kampus yang terpapar radikalisme katanya dari Setara Institute ada 10, Anda bisa baca kebanyakan.
Kampus-kampus negeri misalnya, temuan BIN Agustus 2019 usia 17 sampai 24 rentan terpapar radikalisme.
Kita lihat lagi data berikutnya. Gitu ya, ancaman radikalisme ini dari Alvara Research juga ya. Ini 23,4%.
Mahasiswa setuju jihad untuk negara khilafah 23,4%. Kemudian pegawai swasta tidak setuju dengan ideologi.
Pancasila ada 19,4%. Ini BUMN, 9,1% pegawai BUMN tidak setuju dengan ideologi Pancasila. Ini Alvara Research 2017. Kita
Kita lihat lagi data berikutnya sebelum kita terjemahkan.
Nah, ini potensi radikalisme dan intoleransi sosial keagamaan di kalangan muslim di Indonesia ini dari Wahid Foundation tahun 2016, lebih mungkin datanya relatif kurang lebih tidak banyak berubah sampai saat ini.
Ini kalau dikuantifisir sekitar 600 ribu orang dan survei ini hanya untuk umat muslim saja.
Anda melihat membaca data data ini problem serius atau enggak?
Terus misalnya tadi di universitas-universitas negeri juga berapa persen.
Pasti itu kan dosennya sebagian pegawai negeri.
Menurut saya sih itu problem serius gitu.
Cuman memang hemat saya Menag baru ini, maksudnya langkah awalnya tidak begitu menurut hemat saya.
Langkah awalnya adalah memastikan itu tadi, sosialisasi Undang-Undang Dasar 45.
Gimana membaca data ini, Uni?
Saya ya oke lah, katakanlah data ini misalnya benar ya, kita berasumsi aja deh sebetulnya saya juga.
Kalau penelitian ya faktanya seperti itu nih.
Tapi bukan dengan kemudian membuat aturan busana, nggak nyambung gitu loh.
Tapi lakukanlah pembinaan, ya pembinaan, sosialisasi empat pilar itu penting sekali.
Kalau misalnya tadi Menteri Agama dan Teh Neng mengatakan bahwa sebenarnya berpakaian itu cara mengidentifikasi paling mudah cara orang berpikir dan orang beragama mungkin.
Itu gimana kalau?
Saya tidak setuju dengan hal itu.
Karena kan tidak semua yang pakai nikab ini kemudian terus kemudian berpaham yang tadi disebutkan oleh Pak Menteri kan.
Itu kan hanya ekspresi dia menerjemahkan sunnah Rasul.
Oke. Terakhir Uni, untuk menutup dialog kita, apa yang terjadi nanti jika memang kebijakan yang katanya kontroversial ini betul-betul jadi diterapkan?
Ya, itu kan kebijakan Pak Menteri, tapi itu sangat kebijakan yang sangat diskriminatif.
Saya berharap juga Pak Presiden itu punya.
Ketegasan karena ini kan tidak boleh hanya berlaku pada satu kementerian.
Ya, sekali lagi ini bukan tupoksinya Menteri Agama untuk mengatur masalah busana.
Oke, Teneng gimana?
Saya ingin menolak apa yang disampaikan oleh Uni Fahira soal sunnah Rasul.
Rasulullah tidak mensunahkan itu pakai nikob atau pakai cingkrang.
Yang dia sampaikan adalah makanlah dan berpakaianlah, tapi jangan berlebihan.
Kalau misalnya berpakaian berlebihan juga satu soal tersendiri.
Gitu, itu satu hal.
Yang kedua, kalau kita tidak percaya kepada riset, mau percaya pada apa kita gitu.
Artinya bahwa radikalisme adalah soal yang sangat serius di negeri ini.
Cuman penanganannya adalah sesuatu yang komprehensif.
Dan apa yang terjadi jika kebijakan ini semenakutkan apa yang dibayangkan Uni Fahira nggak?
Kalau memang ini jadi misalnya untuk instansi pemerintah, ASN dan mungkin guru-guru yang ada di
Sekolah-sekolah negeri misalnya, Anda lihatnya gimana?
Hemat saya tunda dulu aja lah.
Tunda dulu aja.
Mungkin ini bagian dari mewacanakan kebijakan itu gitu.
Tetapi hemat saya ditunda dulu aja.
Ini kan yang prioritas saja, langkah prioritas saja.
Kalau kebijakan bisa ditunda, tapi waktu dialog kita yang tidak bisa ditunda sudah habis waktunya.
Terima kasih Uni, terima kasih Teneng atas pembicaraannya pada malam hari ini.
Kami akan segera kembali usai jeda, tetap di Layar Demokrasi.